Kami sebut penyintas untuk korban selamat.
Sedangkan pada hari Jumat lalu.
Sidang lanjutan bom Thamrin dengan terdakwa Aman Abdurrahman.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan ini menariknya bukan persidangan biasa.
Karena dalam sidang ini korban Inspektur 2 Denny Mahieu.
Yang hadir sebagai saksi sempat memberikan pelukan kepada Aman Abdurrahman.
Inilah pelukan yang diberikan Inspektur 2 Dani Mahio.
Korban bom Tamrin kepada Oman Rohman alias Aman Abdurrahman.
Terdakwa dalam pemboman di ruang sidang utama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Jumat 23 Februari lalu.
Ini terjadi setelah Denny Mahieu memberikan kesaksian.
Dalam sidang lanjutan bom Thamrin dengan terdakwa Aman Abdurrahman.
Dalam kesaksiannya, Denny menceritakan detik-detik mencekam.
Ketika bom tersebut meledak dan mengenai dirinya.
Sebelum bom tersebut meledak,
Denny yang melakukan patroli merasa ada yang membuntuti.
Sehingga ia berhenti di pos polisi Tamrin.
Yang kemudian menjadi lokasi ledakan.
Sidang lanjutan untuk Aman akan digelar pekan ini.
Yang beragendakan dua orang saksi yang merupakan korban teror dari bom Thamrin.
Badru Zamal, Jakarta.
Ya, belajar ikhlas dari penyintas.
Hal ini yang kita bahas sekarang.
Tentu sulit untuk membayangkan untuk memaafkan aksi teror yang merenggut korban jiwa.
Seperti kalau misalnya kita ketahui bahwa ada anggota keluarga kita yang menjadi korban.
Ataupun siapa pun diri kita sendiri juga yang menjadi korban.
Tentunya ini menjadi sesuatu yang membuat kita menjadi trauma begitu.
Nah, tapi pertanyaan berikutnya, harusnya kita dendam terhadap masalah itu ya.
Sudah hadir di sini penyintas korban selamat dari korban bom Thamrin.
Bapak Denny, terima kasih sudah datang di studio CNN Indonesia.
Kabarnya sehat hari ini, Bapak?
Dari lebih sehat dari 2 tahun yang lalu berarti?
Bertambah lebih sehat.
Oke, itu yang tentunya diinginkan ya.
Ada bekas-bekas luka, Pak, tadi kami lihat.
Itu bekas luka.
Bekas luka di kepala, terus lagi di tangan, Kaki. Masih ada?
Ya, yang masih dirasakan itu adalah.
Kepala bagian kanan masih ada sakit.
Kemudian itu tangan.
Karena kan ini dirusak oleh serpian paku dan mur.
Kenapa saya bilang begitu?
Ketika berapa setelah keluar dari rumah sakit kita lihat hasil ronsen.
Jadi ada mur sama paku.
Kemudian itu serbuk daripada powdernya bom itu mengenai kulit.
Itu yang membuat tuh kadang-kadang.
Tapi ini ada informasi juga kalau pendengaran juga terganggu ya Pak?
Yang jelas sebelah kanan saya itu melalui pemeriksaan dokter.
Itu sudah tuli berat.
Kalau dibilang tuh sekali enggak, hanya sedikit sekali.
Jadi tidak sejelas dulu tentu untuk mendengar ya.
Dan kami mendengar informasi juga untuk
Bagian kaki tidak sempurna digerakkan.
Bagian kaki, walaupun bagaimana ini kelihatan.
Kita kelihatan kalau biasanya kan kita normal.
Tapi kaki kanan memang agak sulit.
Tapi tentu sekarang tetap bertugas di kepolisian ya Pak ya?
Ya, bersyukur sampai sekarang saya masih di Satgatur Ditlantas Polda Metro Jaya.
Tadi yang menarik juga ketika sempat ditayangkan di video bahwa.
Bapak sempat memeluk Aman Abdurrahman begitu.
Ini seberapa ikhlasnya Bapak? Kenapa bisa sampai
Yang mendorong itu apa sih?
Ada bekas luka, ada hal yang kemudian tidak.
Membuat telinga jadi.
Jadi kalau saya kan banyak pembimbing spiritual saya.
Jadi beliau itu bilang kalau kita hidup ini kita harus tahu namanya.
Dasar ketentuan Tuhan apa takdir.
Saya berbuat baik hari ini, besok dicelakan orang.
Seperti saya kena bom.
Mudah-mudahan dengan keikhlasan saya.
Tuhan Yang Maha Esa itu bisa memberikan kenikmatan yang mungkin.
Di luar daripada pemikiran saya.
Ya mungkin nanti ada jabatan di mana.
Ada sesuatu yang lebih baik daripada sekarang.
Dan untuk kenapa saya waktu hari Jumat.
Setelah sidang saya peluk.
Beliaunya, saya panggil beliau.
Beliau kalau saya pikir itu udah tingkatannya ustadz ya.
Ustadz Oman Abdurrahman.
Karena saya punya teman waktu itu kebetulan itu satu Jawa Barat.
Saya dikasih tahu bahwa Pak Oman itu.
Aslinya orang Sumedang.
Sampai saya tahu tanggal lahir dia, 5.

1972. Tapi kalau usia masih tua saya.
Kenapa saya datang ke beliau?
Saya anggap sudah beliau adalah saudara saya.
Karena sama-sama Muslim.
Pak Oman, Bapak dari Sumedang, saya dari Cirebon, kita saudara.
Terus Pak Oman bilang, wah saya tidak tahu apa-apa masalah Thamrin.
Kenapa saya peluk begitu?
Pak Oman itu kalau saya berpendapat daripada.
Ya, ada beberapa yang tidak saya buka di sini.
Itu beliau mengatakan bahwa polisi itu togut.
Ya, itu sebutan para terorisme untuk polisi.
Kalau pemahaman saya itu togut untuk diri saya dan teman-teman saya yang itu.
Itu togut itu anak buah iblis.
Nah, ternyata saya peluk dia.
Dia merasakan pelukan saya bahwa saya ini manusia.
Saya manusia, saya juga sama-sama muslim, saudara kamu.
Itulah yang bisa kenapa saya peluk dia.
Saya membawa pesan ini bahwa saya ini bukan togut.
Saya manusia sama seperti Anda.
Iya, dan diharapkan pesan itu juga sampai ya.
Tidak hanya lewat Aman Abdurrahman yang menjadi terdakwa.
Tapi juga secara tidak langsung untuk teroris-teroris yang lain.
Ya, saya juga tidak berharap sekali sama Pak Abdurrahman.
Bisa sesuai daripada pemikiran saya dan hati saya ya.
Karena kan istilahnya itu saya memikirkan tuh yang jelas saya bukan togut.
Saya manusia, ya kebetulan saya di kepolisian, saya muslim.
Dan saya saudara kamu.
Kan Muslim katanya saudara.
Sesuai pada doa muslimin muslimat.
Apalagi dia seorang ustadz.
Ya, kalau kita membayangkan tidak mudah ya untuk

iya karena masyarakat luas tentu ya sampai sekarang juga sangat geram
Itu ya sampai sekarang juga sangat geram.
Dengan aksi terorisme bukan berarti memaafkan kita melupakan ya.
Nanti usai jeda kita akan bahas ini lebih banyak lagi.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Tapi kalau keluarga
tetap bersama kami di good morning
Yang menarik dari informasi barusan, saya bisa kutip memaafkan sama dengan mengobati luka hati dan juga trauma.
Kalau Pak Denny menyimpulkan hal yang sama.

Ya, sama-sama sebagai korban selamat.

kalau saya menyimpulkan begini yang sudah terjadi ya sudah
kalau saya menyimpulkan begini yang sudah terjadi ya sudah
Yang sudah terjadi ya sudah.
Kita harus ke depan untuk yang lebih baik.
kita harus kedepan untuk yang lebih baik

Kan waktu pertemuan selama 3 hari di Hotel Borobudur dengan penyelenggara.

Dan kemudian tuh.
Dengan para mantan pelaku.
Kalau untuk diri saya pribadi.
Dan saya juga menghimbau dengan teman-teman.
Jadikanlah mereka itu sahabat kita.
Yang tua abang kita.
Yang muda juga jadi adik kita.
Untuk ke depan itu.
Supaya lebih baik.
Adalah sangat mengurangi.
Kan namanya kejahatan.
Itu mulai dari manusia.
Diciptakan juga sudah ada.
Jadi tinggal kita.
Bisa dengan acara.
NKRI menuju Indonesia yang bersatu.
Dengan saya menganggap.
Mereka sahabat sahabat kita.
Beliau juga sahabat saya.
Saya hanya menutup lembaran masa lalu.
Untuk ke depan yang lebih bagus.
Korban Bali satu.
Sampai Kampung Melayu.
Untuk kompensasi ataupun.
Istilah itu modal usaha.
Tentu perhatianlah dari pemerintah.
Dan berharap juga langkah dari pemerintah.
Dan juga langkah memaafkan ini juga bisa.
Menghentikan aksi teror teror yang ada di Indonesia.
Terima kasih Ibda Deni Mahyu sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Untuk itu, kami akan segera kembali dengan informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami.